Berikutnya Ketua Badan Pemenangan Pemilu Bapilu PDI Perjuangan.
Bambang Wuryanto menanggapi positif tentang adanya usulan dari politisi PDIP.
Maruarar Sirait terkait Presiden Joko Widodo yang mengundang Ganjar Prabowo.
Dan juga Anies Baswedan untuk berkumpul di istana.
Meski menyambut baik usulan ini, Bambang Wuryanto mengingatkan Presiden.
Untuk menimbang kembali usulan mengundang ketiga tokoh itu secara bersamaan.
Namanya juga usulan ya boleh-boleh saja.
Gitu loh. Boleh-boleh saja.
Tapi nanti selalu yang kayak begitu ada yang setuju dan ada yang nggak setuju.
Gitu loh. Selalu aja ada yang nggak setuju dan yang setuju.
Republik ini sudah seperti itu.
Nah, kali kalau setiap orang ambil putusan ya lihatlah risikonya aja.
Kalau Pak Jokowi berani mengambil risikonya, monggo.
Apakah risiko dan manfaatnya dibandingkan, kan gitu aja kan.
Kalau ini masih lebih banyak manfaatnya ya oke.
Kalau dalam bahasa kami kan lebih banyak manfaat daripada mudarat, oke.
Kan begitu aja.